Ini terjadi akibat adanya rencana.
Halo? Saya harus agak berlari karena ada narasumber yang harus kami kejar.
Jakarta Pusat dibuka, tepatnya di seputaran Sarinah.
Ini siapa Pak dibalikin Pak?
Saat ini seperti yang bisa lihat.
Pertama, menghadirkan kebenaran.